Jelang final Liga Champions Eropa akhir pekan ini, kami menanyai beberapa pemain Persija Jakarta termasuk pelatih Ivan Kolev.
Terkait prediksi mereka soal final antara Tottenham Hotspur lawan Liverpool.
Dan berikut informasi selengkapnya.
Bagi penggemar bola, pertandingan final Liga Champions tentu sudah dinanti.
Minggu dini hari, 2 Juni mendatang, kesebelasan Liverpool dan Tottenham akan sama-sama berjuang merebut Piala Liga Champions 2019.
Walau Liverpool sudah kali kedua tampil di final Laga Champions, Kapten Liverpool Jordan Henderson enggan meremehkan Tottenham.
Sedangkan bagi Tottenham, penampilan di final Liga Champions kali ini adalah penampilannya yang pertama.
Siapa pemenangnya, berapa skornya, dan siapa pencetak golnya, kita akan simak.
Prediksi para pemain dan pelatih.
Yang tengah berada di Bali ini. Prediksi saya 2-0 untuk Liverpool. Prediksi saya Liverpool sama Tottenham 2-0 menang buat Liverpool. Golnya Muhammad Salah dan Mane. Saya buat Tottenham sama Liverpool, Liverpool menang 2-0 yang cetak M. Salah sama Firmino. Saya memprediksi.
Liga Champions antara Liverpool dengan Tottenham Hotspur. Saya menjagokan Liverpool karena Liverpool lebih berpengalaman di Liga Champions. Saya pikir skor 2-1 buat Liverpool. Liverpool atau Tottenham yang bakal menjadi juara Liga Champions 2019 kali ini?
Kita tunggu laga mereka Minggu dini hari waktu Indonesia Barat.
Tim CNN Indonesia TV, Kuta Bali.